Larinya kemari. Kita.
Benar-benar nggak tahu. Yaudah, jadi kita ke mana? Kejar lagi.
Ke sono. Ya udah kita ke.
Eh, kita misah sekarang.
Ah, cengeng banget sih lah.
Udah ke sana.
Ya, gue tinggal sendirian deh.
Nggak ada capek-capek.
Gue ah.
Perasaan gua tuh copet tadi ada di sini.
Lu mah apa-apa pakai perasaan sih, Bu.
Kita ke sono apa ke sini nih?
Apa enggak kita berpencar aja?
Lu ke sono, gue ke sini.
Ya Allah, tolongin gua dong.
Daripada gue nyopet, mendingan gue nyolong jemuran deh.
Bima tolong make upin aku ya.
Habis ini pakai bibir.
Iya.
Kan.
Kita kan lagi ngejar copet.
Copetnya ke mana?
Mana copetnya?
Tadi larinya kemari.
Mbak, mbak, kok mulutnya ditutupin aja, Mbak?
Kagak ada giginya ya, Mbak?
Apalagi sih lu?
Lah, itu kan tadi rumah gua.
Tapi kan di rumah gua nggak ada bancinya.
Kita kena ketipu lagi.
eh sendirian aja
Ya Allah. Ya Allah, ya Gusti, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, selamat, selamat.
Selamat ya Allah, Gusti. Lindungi aku ya.
Aduh, Le, kamu ndak usah periksa-periksa Yanti.
Bilang aja Yakti lagi sakit.
Mbah. Mbah Tini.
Mbah, saya pengen ngobrol sebentar, Mbah.
Pahmu apa?
Siapa yang lebih tua?
Bilang. Kudanya taruh dulu deh. Haikal.
Setiap saya datang mesti sakit.
Nanti kalau sakit beneran,
Repot sendiri loh sampean.
Dan datang terus sampai hutangmu lunas.
Soalnya saya perlu duit.
nanti itu betul betul sakit
Saudara kita ndak ada yang peduli.
Masing-masing sibuk dengan kemiskinannya.
Sebagian lagi sudah pada mati.
Tidak ada yang bisa diharapkan.
Kalau yang meninggal aku sama siapa?